Dunia pendidikan khususnya sekolah berasrama kembali tercoreng.
Seorang santri tewas setelah dianiaya kawan satu sekolahnya.
Kembali kami menekankan perlunya pengawasan yang ketat di dunia pendidikan.
Dan untuk membahas hal tersebut saya sudah terhubung dengan Nur Syahid.
Juru bicara Pondok Pesantren Modern Darussalam Gontor.
Assalamualaikum Pak Nur.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Mbak Eva dan CNN Indonesia.
Ya, Pak Nur.
Serta seluruh masyarakat.
Baik, Pak Nur, kita juga sebetulnya sudah mengundang kuasa hukum dari keluarga korban.
Namun sampai saat ini masih belum bisa bergabung dengan diskusi kali ini.
Sebetulnya sudah ada pernyataan maaf dari pihak Ponpes Gontor.
Dan juga sudah menyatakan siap untuk bekerja sama dengan pihak kepolisian.
Untuk kasus meninggalnya salah satu.
Salah satu santri pesantren Gontor.
Namun yang kemudian menjadi pertanyaan.
Kenapa pihak Gontor di awal ini sempat menutupi penyebab sebenarnya korban meninggal dunia?
Sebenarnya Mbak Eva, saya ucapkan dulu selamat sore.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Serta begitu juga seluruh masyarakat Indonesia.
Atas atensinya bagi peristiwa yang menimpa anak kami.
Santri kami Ananda AM dari Palembang.
Atas pertanyaan Mbak, kenapa pihak Gontor di awal sempat menutupi penyebab sebenarnya.
Jadi kami ketika dinyatakan meninggal langsung membuat tim.
Dinamakan utusan untuk mengantarkan jenazah ke Palembang.
Sampai di tempat di rumah duka.
Situasi daripada rumah tersebut di.
Ya, didatangi pelayat yang cukup banyak.
Sehingga tidak tegalah kami menyampaikan apa adanya.
Karena di depan umum yang banyak sekali.
Begitu juga melihat.
Sekali untuk menerima ini awalnya nampaknya begitu.
Sehingga terpaksa kami harus membuat alibi.
Disampaikan itu tim kami dengan cara-cara yang lain.
Yang mengenakkan bagi semua pihak.
Begitu kira-kira awalnya.
Cara yang mengenakan itu maksudnya seperti apa, Pak Nur?
Yang boleh dikatakan tidak sebenarnya tadi.
Kalau itu dianggap kemudian menjadikan enak.
Nyatanya juga tidak cukup mengenakkan juga.
Karena kenyataannya mereka sudah.
Mendengar berita daripada kematian anak ini.
Dengan sebab yang lain.
Yang mungkin lebih bisa dipercayai begitu.
Pak Nur, artinya memang pihak pondok pesantren ini
Sama sekali tidak menyampaikan penyebab sebenarnya.
Kematian Ananda begitu kepada pihak keluarga?
Betul tadi di awal.
Awalnya memang tidak sebenarnya.
Kami mengakui dan kami
Kalau dianggap salah ini kami juga mohon maaf.
Tetapi belum seberapa lama dari pernyataan itu.
Kurang enak juga.
Dibawa masuk ke dalam kamar.
Interogasi lebih intensif lagi oleh pihak keluarga.
Orang yang terbatas dari keluarga.
Kami, utusan kami menyampaikan.
Sebab kematian AM ini.
Atau Ananda AM ini dengan sebenar-benarnya.
Oke, jadi tepatnya kapan itu Pak Nur disampaikan?
Pada saat di hari yang sama kedatangan jenazah almarhum.
Ataukah ada jeda waktu?
Meninggal pada tanggal 22 hari Senin.
Dalam perjalanan darat Gontor sampai ke Palembang.
11.30 siang besoknya.
Jadi pada saat itulah kemudian kita sampaikan.
Udah dimatiin. Selasa siang tengah
Pada saat sampai kemudian tidak disampaikan.
Sebetulnya penyebab sebenarnya.
Jeda waktu beberapa jam begitu ya?
Kemudian akhirnya keluarga.
Diajak berbicara langsung.
Oleh utusan dari pihak Ponpes Gontor.
Atau bagaimana ceritanya sebetulnya, Pak Nur?
Menurut saya tidak sampai beberapa jam.
Jadi sangat pendek sekali.
Jadi ketika minta dibuka.
Nanti sebelum itulah.
Disampaikan terlebih dulu.
Supaya tidak kaget ketika membukanya.
Jadi tidak sampai jam.
Itu Mbak Eva.
Oke, Pak Nur.
Atau sudah bergabung.
Bersama diskusi kita pada hari ini.
Bu Titis Rahmawati.
Kuasa hukum keluarga korban.
Bu Titis mungkin sudah mendengar.
Tadi kurang lebih penjelasan dari Pak Nur.
Tentang bagaimana proses informasi.
Yang kemudian disampaikan.
Kepada pihak keluarga terkait.
Mengapa kemudian pihak Gontor
Tidak menyampaikan alasan sebenarnya.
Karena melihat situasi yang ada.
Nah, bagaimana kemudian tanggapan dari
Kuasa hukum keluarga korban.
Baik, Mbak Eva.
Kalau menurut klien kami,
Bahwa disampaikan itu pada pukul 10.
Dan diberitahukan bahwa meninggal.
Sesuai dengan surat keterangan dokter.
Yang juga disampaikan kepada klien kami.
Berarti di situ kan ada.
Sekitar spare waktu 3 jam ya.
Nah, di situ kan tadi ada pihak.
Dari Ponpes menerangkan bahwa.
Melihat situasi-situasi itu.
Karena kan ini menyangkut ya.
Keberadaan kabar dari si.
Jadi itu yang membuat orang tua ini.
Ketika sampai jenazah itu.
Pada keesokan harinya ya.
Apalagi setelah jenazah diterima.
Kafan kalau bisa tidak usah dibuka.
Dan langsung dimakamkan.
Terus lagi juga ditanya meninggal.
Terus sesak napas.
Jatuh di kamar mandi.
Jadi hal-hal yang tersebut.
Sudah sejak sehari sebelumnya.
Sudah agak mencurigakan.
Akhirnya mereka terjadi perdebatan dengan.
Pengantar dari ponpes tersebut.
Nah, di situ dipaksakan oleh mereka.
Dan pada saat proses membuka itu.
Terlihat sekali dari pihak Ponpes itu.
Ada sedikit terkesan.
Ada yang kayak
Kalau dibilang sih agak ketakutan.
Jadi semakin hampir terjadi ya keributan.
Nah, di situ.
Kaget sekali melihat ada lebam-lebam.
Luas lebamnya itu gitu.
Saat ini pihak pondok pesantren.
Sudah meminta maaf.
Sebetulnya, Bu Titis.
Apakah ini kemudian sesuai dengan harapan?
Dari keluarga korban.
Atau harapannya sebetulnya
Ya kalau sebagai manusia biasa.
Meminta maaf itu saya pikir.
Namanya orang meminta maaf.
Harapan keluarga korban sih.
Agar dibuka seluas-luasnya.
Dan setransparansi mungkin.
Motifnya seperti apa.
Klaim kami ini.
Terjadi peristiwa penganiayaan.
Terus kalaupun memang.
Di dalam proses.
Yang diatur oleh Ponpes untuk para santri.
Antara senior dan junior itu.
Artinya ada perbaikan begitu ya.
Di dalam pengelolaan.
Di dalam internal pesantren.
Karena kita harus mendengarkan.
Kumandang azan maghrib terlebih dahulu.
Namun dialog ini akan kita lanjutkan.
Sesaat lagi tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Ya, Anda kembali di
Indonesia Newsroom. Saya ke Pak Nur lagi.
Pak Nur, sebelum kita bahas
Soal bagaimana kemudian pihak Gontor.
Mengevaluasi pola pengawasan.
Yang ada di dalam internal Ponpes.
Tapi yang kemudian menjadi pertanyaan.
Sejauh mana kemudian
Pihak Ponpes ini menindaklanjuti.
Meninggalnya salah satu santri.
Tidak langsung membawa.
Masalah ini ke ranah hukum.
Apa adanya tadi.
Kemudian pihak keluarga segera.
Memandikan jenazah tersebut.
Kemudian segera dikuburkan.
Itu pesan daripada.
Ananda AM tersebut.
Kami yakin ketika pulang.
Dari rumah duka.
Tradisi Gontor mengantarkan.
Jenazah-jenazah yang lain.
Dan jadi meninggal.
Penyerahan oleh tim.
tak ada lagi
Tidak ada lagi selama ini.
Apa sebagai musibah.
Jadi itu intinya.
Kenapa tidak segera lapor polisi?
Jadi pulang sudah.
Tapi faktanya kemudian.
Bu Titis, nah ini bagaimana ceritanya?
Mengapa kemudian sampai
Akhirnya ibu korban ini.
Tidak juga langsung.
Menuju ke kepolisian, tapi langsung.
Mencari Hotman Paris begitu?
Iya, jadi begini.
Mbak. Jadi pada
Awalnya berusaha menerima.
Walaupun ada ketidakpuasan dari
Awal sudah terjadi perdebatan.
Dan di situ pun.
Memang ibunya pada hari
Itu ada suatu
Surat kesepakatan seperti ya.
Membuat surat terbuka.
Agar dilakukan proses.
Hukum. Jadi kalau dikatakan
Pihak ibunya sedang menerima.
Itu tidak benar. Kita punya.
Antara ponpes yang
Pengantarnya pada itu menandatangani.
Surat terbuka tersebut.
Begitu. Jadi surat
Tersebut ibunya mengatakan.
Agar dilakukan proses.
Dugaan tindak pidana penganiayaan.
Dan juga agar.
Pidana penganiayaan tersebut.
Nah, di situ. Jadi kalau tadi pihak
Ponpes mengatakan tidak.
Membawa proses hukum, tidak membawa ke proses hukum.
Dari pihak keluarga menerima.
Itu menurut saya itu.
Tidak seperti itu.
Oke, Pak Nur, silakan ditanggapi.
Ya, menurut kami dan tim yang
Mengantar jenazah ke rumah duka.
Tidak ada itu permintaan proses.
Hukum dari keluarga korban.
Tidak ada. Yang ada.
Keluarga korban dengan keluarga pelaku.
Yang itu perjalanan.
Palembang sampai ke Gontor pun.
Memakan waktu yang tidak cukup.
Sehari tapi 2 hari ditambah lagi.
Kita juga punya lembaga pendidikan di Lampung.
Belum pernah ditengok, kemudian ditengok.
Waktu sampai ke Gontor bisa.
Bertambah. Sehingga waktu inilah kemudian.
Dirasa mungkin oleh ibu korban.
Sebagai tidak ada.
Sehingga ibu korban.
Bersama dengan adanya.
Maka kemudian beliau.
Atau apa namanya kepada.
Itulah awal mulanya.
Artinya sebetulnya pihak Gontor.
Sudah memang berupaya.
Untuk melakukan fasilitasi.
Ya, antara keluarga korban.
Dengan keluarga pelaku.
Atau bagaimana sebetulnya?
Sanksi yang kemudian diberikan.
Terhadap pihak Gontor, terhadap.
Sanksi yang diberikan oleh Gontor.
Kepada santri pelaku.
Di bahasa santri ini.
Diusir dalam pengertian yang lain.
Dikembalikan, dalam pengertian dipulangkan.
Diantarkan ke orang tuanya.
Ketemu orang tuanya.
Menyerahkan santri dulu, kemudian.
Dikembalikanlah kepada orang tuanya.
Dengan demikian hukuman yang terberat.
Karena ini juga musibah terberat.
Aturan-aturan yang sudah baku.
Dan sudah diketahui oleh setiap tiap santri.
Bahkan wali santri pun ikut tahu itu.
Yaitu berupa pengusiran.
Kemudian juga tidak mendapatkan.
Keterangan-keterangan sekolah. Dan demikian.
Itu kemudian sanksi final begitu?
Apakah memang pihak Gontor
Apa tidak untuk nanti kemudian.
Ke ranah hukum atau bagaimana?
Keterlambatan respon atau yang dianggap.
Lambat merespon permintaan.
Oleh keluarga. Sekali lagi.
Pihak Gontor minta maaf.
Adapun ke ranah hukum.
Gontor pun juga tidak keberatan.
Mendukung penyelesaian ini melalui ranah.
Hukum. Nah, itu yang.
Pokok catatannya itu tidak.
Menghalang-halangi, tidak menutup-nutupi.
Data atau apa yang.
Diperlukan oleh hukum dari pihak polisi.
Tentang kejadian tersebut.
Oke, sampai saat ini.
Apa saja yang kemudian sudah ditelusuri?
Oleh pihak kepolisian, Pak Nur?
Pertama dilaporkan ke
Kepolisian, kemudian langsung.
Kepolisian juga mengadakan pemeriksaan terhadap
Dan juga terhadap
Di tempat kejadian.
Data-data itu sudah ada.
Di tangan polisi dan dalam.
Bu Titis, ini kemudian.
Sudah masuk dalam proses.
Hukum. Kami ralat lagi.
Maksud saya bukan pelaku ya.
Oke, Bu Titis, ini sekarang sudah masuk ke proses
Sejauh mana kemudian?
Keluarga akan mengawal proses.
Hukum yang sudah dilakukan dan.
Bagaimana kemudian keluarga
Merespon sanksi yang kemudian diberikan.
Terhadap para pelaku ini?
Bahwa terhadap proses hukum yang
Telah dilakukan dari baik.
Dari pihak penyidik.
Atas bantuan dari pihak Ponpes.
Juga kami mengucapkan terima kasih.
Atas nama keluarga.
Dan juga terasa proses.
Hukum ini tetap kita terus.
Lanjutkan dan berencana besok pagi.
Sekitar jam 9 akan diadakan.
Iya, di situ, Mbak.
Pihak Gontor sendiri tadi.
Guntur mengatakan bahwa sudah memberikan.
Sanksi terhadap para pelaku.
Nah, tanggapan dari pihak keluarga sendiri seperti apa?
Karena kita kan kalau
Sanksi itu kan sanksi internal yang
Dilakukan oleh Gontor.
Sementara ini kan kita kan lagi proses hukum.
Kita tentukan harus ada sanksi hukum kan begitu.
Karena kan ini sudah tindak.
Pidana penganiayaan ya, bukan.
Bukan tindak pidana biasa.
Yang sudah melibatkan dari pihak.
Di ranah hukum begitu.
Dari pihak Gontor sendiri bagaimana?
Atau musibah yang kemudian terjadi.
Kalau tadi Bu Titis mengatakan harapan dari
Pihak keluarga adalah adanya evaluasi.
Internal. Sejauh mana kemudian
Ponpes Gontor akan melakukan.
Merupakan pelajaran yang
Bermusyawarah dengan stakeholder.
Guru-guru, para
Pengasuh yang ada.
Dan juga tidak.
Menutup kemungkinan kritik, koreksi.
Masukan daripada para wali santri.
Gontor sendiri yang sudah pernah mengalami.
Bagaimana hidup di kantor.
Intinya semua masukan.
Insya Allah akan.
Menjadi bahan rapat kami.
Untuk evaluasi dan untuk kebaikan.
Ke depan sehingga.
Tidak ada lagi.
Paling tidak tidak ada lagi yang.
Sampai meninggal ini tidak ada lagi.
Oke, Pak Nur.
Terakhir Pak Nur, ini.
Menteri Agama menyatakan.
Kalau memang pesantren terbukti.
Sanksinya bahkan bisa.
Nah, tanggapannya seperti apa dari Ponpes?
Itu kewenangan sebenarnya daripada
Kemenag sendiri dan.
Via Gontor adalah
Berusaha sebaik mungkin.
Itu yang penting.
Jadi kewenangan kalau memang terbukti.
Ya, kita perbaikilah.
Pondok. Mudah-mudahan saja.
Kalau kami setelah diperbaiki.
Silahkan datang ke Gontor.
Monggo saja kalau memang.
Bukti-bukti menguatkan apa.
Kementerian Agama untuk mencabut.
Ya, mungkin hal yang lain yang
Yang bukan terkait dengan.
Ananda AM tersebut.
Baik, baik, baik kalau begitu.
Pak Nur Syahid dan juga Bu Titis Rahmawati.
Atas waktunya di CNN Indonesia Newsroom.
Kita akan tunggu.
Bagaimana kemudian hasil akhir dari.
Proses hukum yang kemudian sedang berlaku.
Saat ini. Selamat malam.
Dan sampai jumpa.
Kami juga terima kasih.
Mbak Eva, terima kasih. Kami
Sampaikan atas atensi banyak pihak.
Termasuk juga dari Kemenag dan
Dari CNN yang sore hari ini.
Terima kasih telah.
Membantu bahasa saya.